Mungkin belum banyak di antara kita yang mengetahui ya, ternyata di Provinsi Jawa Timur bagian barat itu ada sebuah kabupaten yang begitu indah yang terletak di ada daratannya, ada pegunungannya, sehingga tanah di sini merupakan tanah yang sangat subur.
Nah, Insight with Desi Anwar saat ini berada di Kabupaten Nganjuk ya. Terus terang pertama kali bagi tim Insight with Desi Anwar untuk datang ke sini, kita ingin melihat secara langsung apa-apa saja potensi yang bisa dikembangkan di kabupaten ini dan bagaimana ya pembangunan yang dilaksanakan selama setahun terakhir ini setelah kabupaten ini memiliki seorang bupati yang baru, yang masih muda, dan tentu saja keberhasilan suatu daerah sangat bergantung.
Kepada kualitas pemerintah daerahnya. Untuk itu, mari kita ketemui ya Bupati Nganjuk sekarang ini untuk lebih mengenal lagi Kabupaten Nganjuk ini. Yuk. Nganjuk adalah sebuah

kepada kualitas pemerintah daerahnya untuk itu mari kita ketemui ya bupati nganjuk sekarang ini untuk lebih mengenal lagi kabupaten nganjuk ini yuk

Demikian, Nganjuk bisa menjadi referensi kawasan wisata sekaligus tempat persinggahan para wisatawan lokal maupun mancanegara.
Kita langsung saja jumpai yang berkuasa di sini, Bupati Nganjuk namanya.
Halo, selamat pagi Novi Rahman Hidayat.
Lihat tampilannya begitu muda ya. Usianya sekarang baru 38 tahun. Mungkin merupakan salah satu.
Ya paling muda ya Bupati ini Nganjuk ini setelah ada
Di Nganjuk ini saya termuda.
Termuda, luar biasa.
Dan Insight with Desi Anwar kita sudah sering ya ketemu dengan kepala daerah.
Dan saya selalu terinspirasi kalau ada seorang pemerintah daerahnya itu muda.
Karena biasanya itu sangat inovatif, kreatif, dan semangatnya itu tinggi.
Mas Novi ya biasanya dipanggil.
Mas Novi, kita berjumpa. Ini tempatnya itu Pendopo Romo Muharjito.
Kenapa kira-kira Pak Mas Novi memilih tempat ini untuk kita berjumpa?
Yang pertama, di sini adalah tempatnya cukup dingin.
Cukup tenang untuk membuat pikiran kita ini menjadi fresh.
Kemudian yang kedua, di sawahan ini.
Kita sambil jalan ya.
Dijadikan salah satu proyek strategis nasional.
Jadi daerah ini sawahan ya?
Sesuai dengan Perpres Presiden kemarin yang keluar pada tanggal 25 November kemarin.
Itu disampaikan bahwa kawasan selingkar.
Wilayah Selatan ini merupakan proyek strategis nasional.
Dan itu berada di Nganjuk.
Ada di Nganjuk.
Mungkin buat teman-teman yang belum pernah ke Nganjuk ya bisa cerita sedikit ya mengenai.
Ini kan sebuah kabupaten yang cukup luas.
Ada gunungnya, ada daratannya, ada sawahnya dan lain sebagainya.
Mungkin bisa lebih sedikit cerita tentang daerah ini, keunikannya.
Nganjuk ini secara luasan ada 20 kecamatan.
Terdiri dari dataran tinggi, gunung-gunung, kemudian dataran biasa.
Dataran biasa sawah dan juga perkebunan yang ada di.
Dan keunikan yang ada di sini, daerah Nganjuk ini kan Mataraman.
Mataraman itu cukup kental sekali dengan Jawa yang mendekati Jawa Tengah.
Solo, kemudian Jogja.
Ini sangat dekat dengan Mataraman.
Daerah Jawa Timur yang paling timur, yang paling timur berbatasan dengan namanya Mataraman.
Ini adalah Kabupaten Nganjuk.
Setelah ini ke Jombang ke timur, itu bukan lagi Mataraman itu.
Nah, keunikan dari orang Mataraman ini adalah orangnya sangat mirip dengan karakteristik orang-orang Jogja.
Maupun yang ada di Solo sendiri.
Memegang teguh budaya.
Menjaga kearifan lokal.
Dan juga terhadap suatu hal yang baru.
Ini tidak langsung mau mengikuti perubahan.
Ini cocok tidak dengan karakteristik yang ada di lingkungan.
Cocok dengan karakteristik masyarakat di Kabupaten Nganjuk.
Kalau itu masuk cocok dan tidak mengganggu ibaratnya itu.
Adat istiadat setempat, baru mereka open.
Tapi setelah mengadopsi pasti antusias mengikutinya.
Pasti antusias kalau sudah cocok gitu di hatinya.
Dari segi penduduk kurang dari 2 juta ya, mungkin satu.
Juta 68 dan ini lumayan ya sebarannya.
Ini saya tertarik ya, Mas Novi ya.
Ketika mulai menjabat dan kena antusias untuk menjadi seorang bupati.
Padahal kan aslinya pengusaha.
Iya, saya pengusaha.
Ini apa yang dilihat?
Apa kira-kira yang perlu diubah atau perlu direformasi?
Atau perlu dibangunkan di kabupaten ini ketika Mas Novi siap lah untuk jadi bupati?
Di Nganjuk ini.
Secara potensi sumber daya alam cukup kaya sekali.
Nganjuk punya gunung, Nganjuk punya daerah pertanian yang cukup bagus.
Dan di wilayah utara yang saat ini masih belum dikerjakan adalah minyak bumi.
Yang cukup besar di daerah Ngluyu, Lengkong ini ada besar.
Nah, pengelolaan selama ini saya nilai kurang maksimal.
Kurang maksimal. Apa kenapa dan apa?
Karena stakeholder mulai dari birokrasi ini masih belum bisa out of the box.
Jadi berpikirnya adalah dalam kerangka yang.
Ya, istilahnya itu kolonial ya.
Model-model itu-itu saja.
Nah, ini kami coba bongkar teman-teman ini.
Saya selalu ajak kepada seluruh OPD ini untuk bisa berinovasi.
Jangan hanya berpikir dalam satu bingkai itu aja.
Tapi bagaimana kita membangun kabupaten yang memiliki potensi ini bisa kita bawa menjadi urat nadi pembangunan di Jawa Timur.
Ternyata setelah ini saya dorong dalam kurun waktu kurang dari satu tahun, bisa juga.
Bisa juga. Nah, ini bagaimana caranya?
Biasanya kalau masuk ya memang seorang pemimpin baru ingin ada perubahan.
Tapi biasanya anak buahnya wah resisten.
apalagi yang sudah ada lama di situ
Mereka biasanya defend, menjaga diri. Wah, ini.
Bagaimana caranya dan apa apa saja langkah langkah yang dilakukan untuk mereformasi lah.
Tentunya yang pertama adalah kita harus tahu mereka dulu.
Kita harus tahu karakteristik mereka, memahami mereka.
Dan saya ajak bicara dalam satu meja.
Sering saya ajak diskusi bahwa ini loh arah kita.
Goal kita nanti ke sini.
Tujuan kita nanti ke sini.
Setelah mereka tahu arahnya ke mana, tujuannya ke mana.
Baru teman-teman kepala dinas ini saya kirim bahwa Anda adalah penggerak.
Nasib 1.068 orang Kabupaten Nganjuk berada pada tangan kita.
Mereka memberikan kepercayaan.
Amanah kepada kita, mari kita bangun.
Nah, dengan kedekatan-kedekatan emosional ini akhirnya menyadari.
Dengan menyadari ini mereka akhirnya membuka suara.
Pak, memang kami ini selama ini kurang diberikan ruang untuk berinovasi.
Orang diberikan ruang untuk bisa berkreasi.
Kalau emang Bapak memberikan kami ruang untuk berkreasi, berinovasi, kami tambah semangat.
Dari sini ternyata buntunya selama ini kurang ada kesempatan.
Dan komunikasi. Dan komunikasi. Cara berkomunikasinya persisnya bagaimana, Mas Novi?
Apalagi biasanya kalau anak buahnya jauh lebih tua gitu.
Kita menggunakan komunikasi itu dengan cara yang sangat enak aja.
Yang pertama saya biasanya ajak touring teman-teman.
Diajak touring, jalan-jalan.
Atau itu di gunung, di pantai.
Kemudian saya ajak di daerah-daerah yang dingin seperti di sini.
Di rumahnya Supaya pikirannya juga lebih adem.
Ya, di bawah pohon itu yang di sana itu biasanya kami ngopi.
Apa yang akan kita bangun di Kabupaten Nganjuk?
Idenya ini apa, bidang ini apa, bidang ini apa.
Saya gali mereka, jadi saya coaching ke mereka.
Kenapa harus ini harus digali?
Bidang kesehatan kenapa harus membuat program ini?
Apa alasannya? Dan terus ini saya dorong terus.
Akhirnya mereka memahami dari lubuk hatinya sendiri.
Dari sinilah terbangun sinergi komunikasi.
Kerjasama yang baik yang mengarah pada titik yang kami tuju.
Untuk reformasi ini atau untuk menciptakan salah satu yang tentu saja ingin dicapai.
Pemerintahan yang bersih, yang efisien, semuanya itu transparan.
Apa apa saja yang sudah dilakukan selama satu tahun?
Jadi yang pertama, komitmen dibangun dulu di awal.
Saya ajak teman-teman ini untuk bersama-sama membangun komitmen.
Baik itu komitmen secara tertulis maupun komitmen dengan cara kedekatan.
Nah, dari komitmen ini akhirnya ada niatan bersama-sama.
Untuk saling menjaga.
Saling membangun, bersinergi.
Membangun Kabupaten Nganjuk. Nah,
Setelah berkomitmen bersama-sama.
Membangun kebersamaan bersama-sama.
Baru kita rubah.
Tapi sudah terasa hasilnya?
Sudah terasa hasilnya.
Alhamdulillah dengan kerjasama dari teman-teman OPD ini.
Bapak Presiden menyetujui usulan kami.
Ada 4 usulan yang masuk di dalam Perpres.
Kemarin tanggal nomor 80.
Ini yang pertama, Bendungan Margopatut.
Yang ada di Sawahan sini.
Kemudian Selingkar Wilis.
Yang ada di Sawahan juga.
Kemudian tol dari Baron ke Kediri.
Kemudian kawasan industri Nganjuk.
Luar biasa dan ini basis infrastruktur.
Ini sudah agak panas di sini ya Mas Novi.
Mungkin kita cari tempat yang agak lebih adem lagi.
Mari kita cari tempat yang adem, Mas.
Saya cuma berpesan dan meminta kepada seluruh masyarakat.
Jangan hanya kita menjadi penonton.
Kita harus menjadi pemain.
Jangan sampai kita di pinggir melihat orang lain bermain.
Jangan kita menonton aja.
Ini sangat memprihatinkan.
Kita lanjutkan Insight with Desi Anwar.
Langsung dari Kabupaten Nganjuk.
Bersama Bupatinya Novi Rahman Hidayat.
Kita saat ini berada di Pendopo Romo Muharjito.
Romo Muharjito ini salah seorang sesepuh ya dari Nganjuk.
Ini dan ini luar biasa ademnya ya.
Dan sangat enak ya.
Karena daerah ini daerah pegunungan.
Di sini juga banyak kebunnya dan lain sebagainya.
Baru menyaksikan sebuah tarian.
Tarian ini menyimbolkan tentang indahnya bunga anggrek.
Nah, kebetulan ini si empu rumah ini.
Ini kan betul-betul pecinta anggrek.
Sehingga membuat tarian.
Yang menggambarkan tentang.
Indahnya bunga anggrek.
Tetapi juga tentunya membutuhkan.
Di dalam pengelolaan.
Di dalam pemeliharaan.
Dengan tepat supaya bunga itu bisa tumbuh dengan baik.
Saya lihat ini budaya merupakan hal yang penting di sini.
Perlu dipertahankan dong.
Kami pasti akan menjaga.
Jadi salah satu yang saya sampaikan di awal tadi.
Bahwa ciri daripada masyarakat Mataraman.
Ini salah satunya adalah sangat mencintai budaya.
Terutama pada gamelan dan tari-tarian.
Karena ini adalah budaya peninggalan leluhur.
Apalagi di Kabupaten Nganjuk ini.
Ada kegiatan yang namanya nyadran.
Nyadran atau orang Nganjuk menyebutnya bersih desa.
Ini merupakan kegiatan tradisional.
Budaya yang sudah turun temurun.
Dan sampai hari ini.
Alhamdulillah kami masih bisa menjaga kelestariannya.
Ini bagian dari program Mas Novi ke depan.
Untuk melestarikan budaya.
Tapi juga menjadi salah satu atraksi dari daerah ini ya.
Jadi program kami yaitu salah satunya adalah.
Menjaga kearifan budaya lokal.
Nah, dengan kearifan budaya lokal ini.
Kami sinergikan dengan sekarang ini.
Kami ajak teman-teman OPD, kepala dinas terkait.
Dengan masyarakat paguyuban bidang kesenian ini.
Mulai dari tarian, mulai dari gamelan.
Kemudian juga masalah nyadran ini.
Ke masyarakat di mana pun berada.
Alhamdulillah, setiap tahun pengunjung yang datang.
Di desa-desa yang melakukan kegiatan nyadran.
Karena kami membuat schedule jadwal yang jelas.
Ini sangat banyak.
Selain menjaga kearifan budaya.
Juga menggerakkan perekonomian masyarakat.
Iya, dan juga ini merekatkan bangsa.
Dan kita lebih cinta lagi terhadap.
Kebudayaan yang kita miliki.
Tapi saya tertarik tadi ya.
Mas Novi, ketika saya datang ke sini.
Dari Surabaya itu kurang dari 2 jam.
Dan jalannya ada jalan tolnya.
Dan ketika saya mengelilingi Nganjuk itu.
Jalanannya tuh semua bagus-bagus.
Ini baru ya, semua infrastruktur ini.
Mungkin bisa cerita sedikit.
Pencapaian dari segi infrastruktur.
Dan apa yang direncanakan ke depan tadi?
Jadi di Nganjuk ini dulu sebelum ada.
Pertama saya ucapkan terima kasih.
Kepada Bapak Presiden tentunya ya.
Yang luar biasa dalam membangun.
Infrastruktur seluruh Indonesia.
Ini tidak terkecuali Kabupaten Nganjuk.
Dulu Kabupaten Nganjuk ini.
Jarak antara Nganjuk ke Surabaya.
Ini minim ditempuh dalam waktu 3 jam.
Kadang kalau weekend dan waktu tertentu.
Ini bisa sampai 6 jam.
Dan sekarang dengan adanya akses jalan tol ini,
Cukup 1 jam sudah bisa sampai di bandara.
Nah, tentunya jalan-jalan di Kabupaten Nganjuk.
Yang mungkin Mbak Desi lihat bersama teman-teman ini.
Bagus semuanya, itu adalah kerja daripada.
Kami teman-teman semuanya.
Ini bekerja sama, melihat langsung permasalahan ke bawah.
Ternyata infrastruktur menjadi permasalahan.
Yang sangat riskan di Kabupaten Nganjuk.
Sehingga dalam Tricita Bakti Kabupaten Nganjuk.
Ini ada ininya ya, motonya ya. Ya, Tri Cita Bakti.
Apa apa saja deh tiga.
Tri Cita Bakti itu, tri itu tiga.
Cita itu keinginan ya, bakti itu pengabdian kami.
Kepada masyarakat, kepada daerah Kabupaten Nganjuk. Tiga.
Cita-cita keinginan kami untuk mengabdi.
Memberikan yang terbaik kepada masyarakat Kabupaten Nganjuk.
Yang pertama adalah pembangunan infrastruktur.
Infrastruktur mulai jalan, baik itu jalan yang ada di kabupaten.
Jalan yang ada di desa-desa.
Semuanya kami prioritaskan untuk dibangun.
Kemudian yang kedua, pembangunan irigasi.
Pembangunan yang ketiga jembatan.
Yang keempat, pembangunan rumah-rumah yang kurang layak huni.
Ini kami bantu, kami bedah.
Dan juga pembangunan bendungan maupun embung-embung.
Yang ada di Kabupaten Nganjuk ini.
Dalam rangka untuk pembangunan infrastruktur.
Kami betul-betul prioritaskan.
Kemudian yang kedua,
Yaitu pembangunan sumber daya manusia.
Yang unggul dan berkualitas.
Karena bagaimanapun
Ini kuncinya sekarang kan ini. Kunci, ya.
Bagaimanapun juga.
Infrastruktur baik, jalanan baik.
Pasti akan memacu datangnya investor.
Datangnya investor, saya cuma berpesan dan meminta kepada seluruh masyarakat.
Jangan hanya kita menjadi penonton.
Kita harus menjadi pemain.
Jangan sampai kita di pinggir melihat orang lain bermain.
Ini sangat memprihatinkan sekali.
Makanya pembangunan sumber daya manusia yang unggul dan berkualitas.
Yaitu pembangunan kemandirian ekonomi.
Dengan kearifan budaya, kearifan lokal.
Kami sentuh masyarakat untuk tetap menjaga.
Bagaimana budaya Kabupaten Nganjuk ini.
Supaya tetap terjaga, lestari dengan baik.
Tetapi bisa membawa dampak secara positif.
Terhadap peningkatan perekonomian yang ada di Kabupaten Nganjuk.
Oke, jadi ada tiga hal, mungkin kita bedah ya satu-satu.
Pencapaiannya sampai saat ini.
Seperti apa dan mungkin 4 tahun ke depan.
Apa saja rencananya kita.
Pertumbuhan di daerah ini.
Katanya memang lebih meningkat.
Tapi sebenarnya potensi untuk segala macam sumber daya alam yang ada di sini.
Sebenarnya bisa dua kali lipat ya.
Jadi di Kabupaten Nganjuk ini.
Dulu ini tahun 2008 akhir itu masih di angka
Kemudian pembenahan kami lakukan secara bertahap.
Akhirnya meningkat menjadi 5,8 juga.
Nah, target saya di 2020 nanti minim.
ini adalah sepuluh persen
2002 10%, dua kali lipat.
Dua kali lipat.

Sudah membuat pertimbangan-pertimbangan yang cukup rasional.
Bagaimana mendorong pertumbuhan perekonomian ini.
Untuk bisa masuk dua kali lipat atau minim 10%.
Ini bagaimana caranya?
Sudah kami siapin juga ini.
Nah, yang meningkat dari 4, sekian sekarang jadi 5,8 itu apa-apa yang kontributor?
Kontribusi yang paling besar di mana ya? Utama.
Yang pertama tentunya memang yang cukup membawa dampak.
Cukup signifikan ini di bidang industri.
Industri membawa dampak yang cukup banyak, efek dominonya ada.
Investor datang, tenaga kerja semakin banyak masuk ke Nganjuk.
Dan tenaga kerja yang masuk ke Nganjuk banyak ini kan membawa dampak kebutuhan makan mereka.
Roda ekonominya berjalan.
Bisa contoh-contoh dari industri apa saja yang dikembangkan?
Industri yang sudah masuk ini ada industri di bidang sarung tangan ada.
Kemudian industri kabel yang ada di mobil.
Mobil itu ternyata ada, saya baru tahu itu juga itu.
Ada sirkuit kabel utama yang itu adalah untuk menggerakkan seluruh komponen elektrik yang ada di mobil.
Dan ini ada di sini?
Ada di Nganjuk ini.
Jadi sudah murni karya anak-anak Kabupaten Nganjuk.
Nah, untuk menarik investor sehingga sangat berpengaruh ya terhadap ini.
Ini bagaimana caranya?
Karena biasanya kalau investor itu yang penting mereka ada kepastian hukumnya.
Izinnya tidak bertele-tele, belum diminta sumbangan ini dan itu.
Itu apa apa saja yang diperlukan?
Investor ini setelah saya pelajari, setelah saya lihat, setelah saya komunikasikan.
Yang pertama adalah kepastian tentang izin.
Berbelit apa tidak, mudah apa tidak, ada hal-hal yang lain apa tidak, ini menjadi pertimbangan.
Kemudian yang kedua, bagaimana kesiapan tenaga kerja.
Karena kalaupun mereka masuk nggak ada tenaga kerja, ya percuma juga.
Tenaga kerjanya juga harus terampil sesuai dengan yang keinginan mereka.
Kemudian yang ketiga, bagaimana sumber daya listrik yang ada di Kabupaten Nganjuk.
Nah, tiga hal ini saya sudah sampaikan pada investor di Kabupaten Nganjuk yang izin dulunya itu industri.
Mulai dari skala kecil industri.
Satu tahun baru selesai.
Satu tahun udah pindah ke Vietnam mungkin.
Kemudian industri menengah sampai industri besar itu sampai 2-3 tahun baru selesai.
Dan alhamdulillah dalam kurun waktu yang sangat pendek di awal-awal tahun 2000.
Dari yang bermula tahunan ini, Kabupaten Nganjuk sudah bisa melakukan perubahan perizinan, reformasi birokrasi.
Menjadi paling lama adalah 14.
Hari kerja. 14.
Itu pun masih saya belum puas.
Tapi ke depan masih bisa diperbaiki.
Saya masih harus meminta teman-teman ini mempercepat lagi dari 14 menjadi 10 hari.
Sistem perizinan kami sudah menggunakan online juga.
Jadi e-government sudah diterapkan?
Sudah, e-government sudah diterapkan di Kabupaten Nganjuk.
Walaupun belum sempurna, tetapi kami sudah berproses ke sana dan terus terus terus berproses untuk menyempurnakan.
Iya, dan ini penting apalagi dengan seorang bupati.
Bupati yang masih jiwanya masih milenial, semuanya harus berbasis teknologi.
Harus berbasis yang cepat dan profesional gitu.
Tapi Mas Tommy, banyak sekali yang perlu kita lihat ya di Nganjuk ini, begitu indah.
Mungkin ada satu daerah yang Mas Novi bisa ajak saya untuk lihat, kita banggakan.
Di mana kita sekarang? Boleh, Nanti kita melihat yang ada di atas, ada di Watu Lawang, kemudian ada di air terjun Sedudo.
Menelusuri keindahan Nganjuk langsung ditemani oleh bupatinya ya, Novi Rahman Hidayat.
Silakan Mas.
Oke, terima kasih.
Orang mengatakan mungkin, wah, durian yang ada di Malang, di pinggir-pinggir jalan, di Batu, kemudian ada daerah lain.
Mungkin pernah dengar ya, durian bajul namanya.
Itu hasilnya dari Nganjuk semuanya itu.
Ya, Insight with Desi.
mas novi ini baru selesai ilmu nganjuk
Anggrek Astuti. Dan seperti kita ketahui bahwa Nganjuk itu kan ada datarannya.
Ada pegunungannya, jadi dengan tanah yang begitu subur.
Bisa dikatakan salah satu yang bisa dikembangkan ini bunga anggreknya ya. Iya, betul.
Jadi Bunga anggrek ini di sawahan ini tepatnya ini Taman Anggrek Astuti. Mas Novi?
Jadi Taman Anggrek Astuti ini merupakan tempat untuk budidaya.
Budidaya anggrek, dan alhamdulillah.
Anggrek-anggrek yang ada di seluruh di tempat area ini.
Ini merupakan suplai terbesar di Jawa Timur.
Supplier terbesar di Jawa Timur.
Dari Malang, dari Surabaya, dari mana pun, ambilnya semuanya dari sini.
Dan luar biasa saya sama Romo Muharjito bersama ibu ini.
Di dalam mengembangkan anggrek-anggrek ini yang ada di
Ini banyak sekali jenis-jenisnya.
Mulai dari jenis saya pernah.
Banyak sekali jenisnya.
Ada yang besar gini, ada yang kecil-kecil itu.
Dan semuanya ini adalah dikerjakan oleh anak-anak dari Kabupaten Nganjuk.
Jadi ini kalau pecinta anggrek ini tempat yang sangat menarik untuk dikunjungi.
Biasa ini untuk dikunjungi.
Mas Novi, ini kan sangat cocok untuk perkebunan, pertanian.
Mungkin bisa cerita sedikit tantangan dan kira-kira apa apa saja yang bisa dijadikan produk-produk unggulan khusus Nganjuk.
Yang bisa membawa, ya meningkatkan ya perekonomian di sini.
Ya, jadi begini.
Kabupaten Nganjuk ini di luar industri yang terus kami dorong.
Nganjuk ini merupakan basis agribisnis.
Jadi pertanian di Kabupaten Nganjuk ini sangat banyak sekali dan cukup luas.
Terutama ikon di Kabupaten Nganjuk ini adalah bawang merah.
oh bawang merah itu disitu
Bawang merah Kabupaten Nganjuk ini adalah salah satu pusat nasional.
Dibandingkan dengan Brebes, dibandingkan dengan Probolinggo.
Bawang merah yang ada di Kabupaten Nganjuk ini lebih bagus.
Dan ini bukan kami yang menilai.
Tapi mereka para distributor, mereka yang selalu membeli bawang merah.
Selalu mengatakan bawang merah Kabupaten Nganjuk ini kualitasnya lebih baik.
Oke, ada bawang merah, nanti juga ada anggrek, apa lagi?
Ada anggrek. Kemudian yang ketiga di Kabupaten Nganjuk ini ada.
Salah satu yang luar biasa yaitu durian.
Wow, durian. Ini saya harus sering-sering datang ke sini.
saya harus banget ngegemar
Nganjuk ini daerah pegunungan, mulai ngetos, kemudian sawahan.
Orang mengatakan mungkin, wah, durian yang ada di Malang, di pinggir-pinggir jalan, di Batu.
Kemudian ada daerah lain mungkin pernah dengar ya, durian bajul namanya.
Itu hasilnya dari Nganjuk semuanya itu.
SDM kami pada waktu itu masih otodidak, belum paham tentang marketing.
Di pohon langsung dibeli oleh orang-orang dari luar.
Satu truk berapa, satu pickup berapa, langsung dikasih lah.
Sehingga ini yang kami bangun sekarang ini, bagaimana buah ini kami sentralkan di Kabupaten Nganjuk.
Nah, ini ke depan. Kan kalau menjadi agribisnis apalagi harus ditingkatkan produktivitasnya.
Petani di sini.
Kesejahteraannya, keterampilannya, dan juga kira-kira tantangan terbesar untuk meningkatkan produktivitas.
Melihat permasalahan secara umum.
Permasalahan klasik kita di bidang pertanian ini kan pada waktu pasca panen.
Saya yakin masyarakat Indonesia itu, khususnya di Kabupaten Nganjuk.
Tidak perlu kita ajari bagaimana mereka berproduksi, sudah sangat paham sekali.
Lebih minded daripada saya.
Cuman bagaimana pada waktu pasca panen harganya ini bisa stabil.
Nah, di Kabupaten Nganjuk dalam rangka untuk menjaga kesejahteraan masyarakat ini.
Kami membuat apa yang namanya gudang penyangga.
Gudang penyangga ini kami mengadop mekanisme atau sistem inti dan plasma.
Intinya adalah gudang penyangga yang dimiliki oleh pemerintah daerah.
Dan plasmanya adalah para petani.
Para petani ini kami data.
Kami daftar siapa yang mau menjadi anggota daripada inti atau gudang penyangga ini.
Mereka yang mau menjadi anggota, mendaftar, mereka mendapatkan fasilitas yang pertama.
Pasca panen pasti dibeli oleh pemerintah dengan harga yang stabil.
Kemudian yang kedua, mereka mendapatkan pendampingan, bimbingan teknis secara langsung di lapangan.
Dan yang ketiga, mereka mendapatkan bantuan modal lunak.
Dari pemerintah Kabupaten Ya, supaya mereka bisa mengembangkan.
Supaya mereka bisa mengembangkan bisnisnya. Jadi.
Metode ini saya terapkan di Kabupaten Nganjuk dalam rangka untuk meningkatkan kesejahteraan para petani.
Dan ini sudah berhasil, sudah terasa.
Sudah mulai berjalan.
angka kemiskinan di daerah ini bagaimana
Angka kemiskinan Kabupaten Nganjuk ini cukup rendah dibandingkan dengan kabupaten lain.
Pengangguran juga cukup.
Pengangguran kami sangat rendah.
Dulu pengangguran kami masih tinggi, tetapi sekarang ini sudah rendah sekali.
Dibandingkan dengan provinsi, dibandingkan dengan nasional.
dibandingkan dengan provinsi dibandingkan dengan kabupaten lain
dibandingkan dengan provinsi dibandingkan dengan kabupaten lain

Karena mungkin kesempatan untuk ya peluang padat karyanya masih.
Ya, peluang padat karya masih tinggi juga.
Yang terlebih kami merubah mindset masyarakat.
Dari apa ke?
Jadi sistem pertanian dan sistem pola pikir yang istilahnya itu kolonial.
Yang mungkin hanya sawah 1-2 jam per hari kemudian.
Saya bisa mengatakan juga ini para petani ini adalah pengangguran terselubung.
Kerja mereka hanya pagi jam 6 sampai jam 10. Setelah itu nganggur.
Kan pengangguran terselubung. Nah,
Kami rubah ini dengan metode pertanian terpadu.
Jadi pemerintah membantu adanya ayam, adanya bebek, ayam, kemudian lele, kemudian kambing atau domba, kemudian sapi.
Jika mulai pagi masyarakat ini kami giring bagaimana.
Bangun tidur setelah sholat bekerja.
Ambil telur bebeknya, ambil telur ayamnya.
Setelah itu kasih makan bebek atau ayamnya.
Kemudian ke kolam lele.
Walaupun bioflok itu isinya hanya 5.000, tapi kami kasih dua kolam.
Kemudian yang selanjutnya ke sawah.
Mereka bekerja biasa di sawah.
Pulang dari sawah mereka cari pakan rumput untuk ternaknya.
Pulang dari cari pakan rumput, kasih makan tuh domba atau sapinya.
Jadi sehari mulai pagi jam 6 sampai jam 5.
Penuh ya.
Nah, ini sudah diterapkan.
Mungkin hanya kerja ke sawah 1-2 jam sehari.
Kok kerjanya sistemnya sistem kerja rodi katanya.
Tapi setelah tahu manfaatnya, daerah yang kami gunakan.
Diminta daerah lain juga ikut.
Desa-desa lain sudah mulai mengikut.
Bagaimana menerapkan metode ini, bagaimana ini supaya diikuti.
Ini sudah mulai diikuti daerah yang lain. Nah,
Harapan saya ini nanti daerah-daerah Kabupaten Nganjuk yang strategis di bidang pertanian ini nanti.
Masyarakatnya berubah dari sistem pertanian yang model lama menjadi sistem pertanian yang
Kolonial sekarang menjadi modern.
Masuk ke abad 21.
Ya, apalagi sekarang sudah 4.
Zero ya. Dan otomatis juga pendapatan mereka bisa.
Menambah lah pasti. Ditingkatkan.
Tadi Mas Novi janji katanya akan mengajak kita air terjun.
Ke Watulawang. Ke Watulawang.
Dan apa lagi?
kemudian ke air terjun
air terjun ini katanya ada kekhasannya
Terjun.
sekarang mas novi
Ini katanya ada kekhasannya, kita perlu lihat. Sekarang, Mas Novi, Boleh, kita berangkat sekarang yuk.
Kepala desa di sini memiliki moto bukan lagi bagaimana membangun.
Spot-spot wisata alam.
Tetapi destinasi ini kita arahkan menjadi wisata desa.
Wisata desa yang dibangun di Kabupaten Nganjuk ini.
Antar satu desa dengan desa yang lain saling terintegrasi.
Ya, kita lanjutkan Insight with Desi Anwar.
Seperti Anda lihat, kita ini luar biasa ya cantiknya di Kabupaten Nganjuk.
Di belakang saya ini ada Gunung Wilis.
Dan kita satu tempat namanya Watu Lawang.
Dan saya ditemani oleh Bupati Nganjuk ya.
Novi Rahman Hidayat yang dari tadi, dari awal janji mau ajak kita ke sini.
Apa sih khasnya?
Tapi waktu kita masuk itu ada sign katanya Watu Lawang.
Mitos pintu segalanya.
Mungkin bisa cerita sedikit mengenai tempat ini.
Jadi Watu Lawang ini merupakan pintu.
Namanya kan Watu Lawang.
Lawang itu kan pintu.
Jadi batu atau pintu batu yang dulunya ini adalah tempat untuk masuk dari kerajaan jin.
Oh, makanya pintu segalanya.
Kemudian juga selain dari kerajaan jin, juga dari orang-orang yang ingin ke air terjun.
Ini semuanya dulu melalui Watu Lawang.
Dan ada air terjun ya di belakang kita.
Ada 9 air terjun.
Sembilan air terjun yang ini berjajar dengan nama yang berbeda-beda.
Semuanya memiliki kekhasan sendiri.
Semuanya memiliki nama-nama sendiri.
Dan orang-orang sini yang paling sering dikunjungi adalah air terjun Sedudo.
Apa ininya strateginya mungkin yang beda dari kabupaten yang lain?
Jadi Bupati. Yang di Kabupaten Nganjuk ini seperti di daerah Wilis ini.
Ini kan masuk alhamdulillah Selingkar Wilayah Selatan.
Yang baru keluar perpresnya Pak Presiden.
Dan strategi kami ini yang pertama adalah masalah infrastruktur dulu.
Infrastruktur ini menjadi persyaratan penting bagi pertumbuhan destinasi wisata.
Kemudian yang kedua tentunya pemasaran.
Kami bekerja sama dengan pihak pihak yang memiliki kemampuan di bidang marketing.
Untuk memasarkan wisata di Kabupaten Nganjuk.
Kami dorong dan kepala desa di sini memiliki moto bukan lagi bagaimana membangun spot-spot wisata alam.
Tetapi destinasi ini kita arahkan menjadi wisata desa.
Wisata desa yang dibangun di Kabupaten Nganjuk ini antar satu desa dengan desa yang lain saling terintegrasi.
Memiliki keunikan tersendiri seperti yang kita duduk di sini.
Ini namanya Desa Ngliman.
Dari Desa Ngliman ini bisa orang turun ke Desa Margopatut.
Bisa turun lagi ke Bareng.
Ini ada spot-spot wisata yang berbeda.
Dan di situ bisa ada kulinernya, ada penginapannya, souvenirnya.
Souvenir, kemudian agribisnya juga ada durian.
Iya, ada duriannya, jangan lupa nanti saya tagih.
Ada target kira kira berapa jumlah wisatawan yang diharapkan?
Secara bertahap kami pasti buang.
Tahun kemarin saya menargetkan.
Karena Nganjuk ini masih mungkin banyak belum dikenal masyarakat.
Yang dulunya ini 60.000.
Kemarin kami targetkan 100 tahun 2019 ini.
dan nanti melampaui
Melampaui, ya. Ada 168 ribu wisatawan masuk di Kabupaten.
Dan salah satunya karena infrastrukturnya saya lihat banyak diperbaiki.
Bukan saja jalan tol, tapi jalan masuk ke sini.
Ini mungkin pekerjaannya Mas Novi.
Karena jalannya ini masih mulus-mulus.
Bicara mengenai kesehatan, ini kan salah satu program ya keberhasilan yaitu.
Dari kesehatannya, SDM-nya kan juga pendidikan.
Itu bagaimana, apa apa saja yang bisa terobosan inovasi yang diterapkan oleh Mas Novi?
Di Tricita Bakti kami, kenapa harus kembali ke Tricita Bakti?
Pilar lah yang harus kami tuju.
Di poin yang kedua itu pembangunan sumber daya manusia berkualitas.
Nah, pembangunan sumber daya manusia berkualitas dan unggul.
Ini bisa terbentuk karena satu kualitas kesehatan dari masyarakat itu sendiri.
Ya, itu penting. Penting.
Makanya angka stunting di Kabupaten Nganjuk yang dulunya besar ini menjadi target kami untuk diturunkan.
11,6.
Itu apa apa saja yang diimplementasi?
Jadi kami melakukan gerakan namanya genting.
Genting itu singkatan dari pencegahan stunting.
Memang sangat genting ya mencegah stunting.
Pencegahan stunting ini gerakan pencegahan.
Kenapa saya menggunakan gerakan sih?
Sekarang ini kan kebanyakan itu penyuluhan, sosialisasi.
Tidak selesai di situ lah kita.
Makanya harus membuat suatu gerakan.
Gerakan pencegahan stunting diawali dari usia bumil, ibu hamil.
Ibu hamil ini betul-betul harus sadar tentang kebutuhan asupan gizi yang masuk dalam tubuhnya.
Supaya janin yang ada di kandungannya ini betul-betul tumbuh dengan baik.
Sesuai dengan kebutuhan gizinya.
Di samping kami fokus pada pencegahan gerakan stunting ini.
Kami juga memperhatikan bagaimana kualitas kehidupan masyarakat ini.
Dalam hal sanitasi.
Sanitasi kami perhatikan betul.
Sehingga pola hidup masyarakat ini kami rubah yang dulunya itu masih sangat tradisional.
Kami arahkan menjadi bagaimana ini BAB dengan cara yang
Higienis, yang tidak sembarangan.
Kayaknya kami membuat sanitasi di Kabupaten Nganjuk ini cukup banyak sekali.
Jadi program di bidang kesehatan cukup efektif dan cukup menantang bagi kami. itu cukup ini cukup menantang,
Kalau akses kesehatan itu sendiri bagaimana?
Ada kartu kesehatan, mungkin pengobatan gratis dan lain sebagainya.
Jadi di Kabupaten Nganjuk ini.
Di setiap puskesmas kami betul-betul konsennya.
Pertama masalah infrastruktur untuk ini ya, fasilitas umum.
Puskesmas kami tata betul.
Supaya di situ juga bukan hanya gerakan ini kami untuk pengobatan tidak.
Tetapi bagaimana kami ini membuat kesadaran masyarakat untuk
Mau berkonsultasi di puskesmas.
Jadi mereka datang ke puskesmas bukan karena berobat.
Tapi mereka kami dorong ke puskesmas karena untuk konsultasi.
Mencegah lebih baik.
Jadi kami lebih utamakan preventif.
Di samping preventif juga, kami juga mempersiapkan anggaran.
Untuk pengobatan bagi masyarakat yang kurang mampu.
Kami sediakan melalui BPJS juga ada.
Kami sediakan melalui.
Bantuan langsung apabila itu memang betul-betul masyarakat kategori tidak mampu.
Iya, dan katanya mendapatkan award ya baru-baru ini ya dari Menteri Kesehatan.
Luar biasa karena ini merupakan salah satu tantangan ya.
Apalagi kita sebagai negara berkembang, kita dengan bonus demografi ya.
Kalau SDM-nya masih punya masalah ya dari segi kesehatan itu kan masa depannya jadi.
Jadi ini juga.
Mau dijadikan apa gitu.
Tapi ini ngomong-ngomong udah mulai terang.
Udah mulai terang juga ini.
Nah, air terjun ini kalau bisa kita lihat lebih dekat lagi.
Boleh, nanti kita habis ini ke air terjun Sidudo.
Ya, dan katanya ada kekhasan dari air terjun itu.
Nah, apa dia? Kita tunggu ya setelah yang berikut ini.
Insight with Desi Anwar langsung dari Nganjuk.
Setiap 2 bulan, setiap 3 bulan saya melakukan kelas khusus.
Saya turun ke sekolah-sekolah.
Jadi langsung mengajar kepada anak-anak, memberikan motivasi kepada mereka.
Diskusi dengan mereka.
Yang bisa menjawab saya kasih hadiah.
Dan luar biasa sekali jadwal saya diminta untuk.
Bapak tiap bulan aja ngajarnya ke sini.

ya kalau mau jadi bupatinya kita bisa

Desi Anwar masih bersama Bupati Nganjuk, Mas Novi Rahman Hidayat.
Dan kita hari ini begitu menikmati keindahan kekayaan yang ada di Nganjuk.
Ini merupakan daerah ada datarnya, ada pegunungannya.
Dari pegunungannya kita sudah melihat Gunung Wilis dan juga air terjun.
Tadi ada 9 nih salah satunya ya.
Mas Novi, cerita kira-kira apa keunikannya ini supaya teman-teman yang belum pernah ke sini juga.
Langsung ingin menikmati keindahan air terjun sini.
Jadi di Gunung Wilis ini.
Tepatnya di Desa Ngliman.
Kecamatan Sawahan ini.
Kabupaten Nganjuk memiliki air terjun yang berjajar berjumlah 9.
Di sembilan air terjun ini memiliki nama yang berbeda-beda.
Adalah studio yang kita lihat pada saat.
Ada artinya namanya sendiri Sedudo atau?
Itu sudah saya tanyakan kepada para sesepuh di sini.
Menurut mereka ini adalah nama yang diberikan oleh para leluhur-leluhur.
Ini yang belum terungkap sampai sekarang ini.
Bagian dari mitos pintu segalanya.
Watu Lawang yang ada di Kabupaten Nganjuk juga.
Jadi di sini emang air jodoh ini.
Pada bulan-bulan tertentu.
Pada bulan Muharram atau Asyura.
Ini di sini kami memiliki kegiatan siraman namanya.
Biasanya jatuh di bulan September.
Awal akhir-akhir Agustus itu.
Nah, siraman ini merupakan tradisi yang diambil pada waktu sejarah zaman lama.
Di sini dulu tempatnya turun.
Ini adalah tempat mandinya bidadari.
Jadi para bidadari mandi.
Terus sekarang ada bidadara.
Ini ada bidadara di sini.
Dan kebanyakan orang-orang yang datang ke sini.
Bukan hanya orang lokal loh.
Bahkan pejabat-pejabat dari Jakarta.
Bu Mega juga udah pernah ke sini.
Pak SBY juga pernah ke sini.
Jadi kelihatannya kalau ingin mendapatkan anugerah atau blessing.
Ini perlu sini ya? Ya, ini.
Airnya mungkin ada yang khasiatnya?
Jadi orang yang mandi di sini.
Ini secara mitos ya.
Ini adalah awet muda.
Jadi orang-orang yang pada bulan-bulan Asyura.
Ini banyak sekali yang berendam di sini.
Bahkan kalau malam hari.
Di hari-hari tertentu.
Taruhlah di Jawa itu adalah malam Selasa Kliwon.
Kemudian malam Jumat Legi.
Kemudian malam Jumat Kliwon.
Orang-orang berdatang ke sini pada waktu jam 12 malam.
Mereka antri mandi di bawah air terjun.
Wow, padahal lumayan dingin ya.
Apalagi jam 12 malam.
Ini karena daerah pegunungan ya.
Tapi demi awet muda.
Kita lihat ini bupatinya juga awet muda.
Jangan-jangan karena tiap hari mandi di sini ya?
Karena setiap bulan tertentu mandi di sini saya.
Tapi bicara mengenai muda.
Ini saya lihat ya bukan saja bupatinya muda.
Tapi kan di sini kebanyakan ya.
Sekarang kita Indonesia punya namanya bonus demografi.
Di mana rata-rata penduduk kita kan masih muda-muda.
Bagaimana kalau kita bicara mengenai mengembangkan SDM.
Supaya yang muda-muda di Nganjuk itu juga bisa seperti kelak.
Jadi seperti Mas
bisa jadi bonus demografi
Berkarya, berambisi, kerja keras, semangat.
Dan lebih lagi berkontribusi secara positif ya.
Apa di pendidikan yang harus diganti?
Indonesia pada umumnya.
Kabupaten Nganjuk juga ini mendapatkan bonus demografi.
Bonus demografi ini bisa kita bawa ke positif.
Bisa juga menjadi bencana demografi juga.
Bagaimana Kabupaten Nganjuk dalam rangka
Untuk menangkap bonus demografi ini biar menjadi peluang yang sangat luar biasa.
Nah, yang pertama tentunya adalah kesiapan daripada SDM itu sendiri.
Mulai dari sekolah ya?
Tidak mau disiapkan, SMK terutama.
SMK, SMA di Kabupaten Nganjuk ini.
Pemerintah Kabupaten Nganjuk dengan BLK, Balai Diklat Pelatihan.
Kemudian juga dengan pemerintah provinsi.
Dan juga seluruh dinas pendidikan SMA yang ada di provinsi.
Bekerja sama, kita melakukan suatu link kerjasama.
Untuk mempersiapkan SDM SDM yang terampil.
Yang siap pakai.
MCM yang siap pakai.
Bukan lagi SDM SDM yang begitu lulus.
Mereka masih menganggur, non how, bagaimana cara bekerja dan lain sebagainya.
Mereka kami siapkan untuk siap terampil.
Kemudian yang kedua, yang kami bangun adalah mindset mereka.
Mereka boleh milih.
Apakah saya lulus dari sekolah.
Nanti akan menjadi pegawai.
Dalam arti itu dikerja di pabrik, industri, ataupun yang lain.
Atau mereka ini mau menjadi pengusaha.
Jadi kami beri arahan pembangunan mental ini.
Supaya mereka benar-benar bisa menentukan arahnya.
Kalau memang mereka ini.
Skillnya, minatnya ada di industri.
Tapi kalau mereka ini minatnya di bidang wiraswasta.
Atau entrepreneur, kami juga dorong ke arah entrepreneur.
Jadi kesiapan mentalitas.
Kemampuan atau skill keterampilan juga.
Ini betul-betul kami persiapkan sejak sekarang ini.
Supaya kelak mereka ini.
Dari di bangku sekolah.
Atau dengan ada perubahan kurikulum?
Dan apa apa saja itu?
Jadi yang kami lakukan adalah kerjasama.
Antara SMA, SMK.
Dengan Dinas Tenaga Kerja Kabupaten Nganjuk.
Juga dengan Balai Diklat.
Kalau di SMK.
Bulan kami ambil.
Untuk kami lakukan pelatihan secara langsung.
Di satu sisi mereka mendapatkan teori di kelas.
Tapi di satu sisi mereka kami dorong untuk terampil.
Dalam hal praktek lapangan langsung.
Ada yang kami kerjasamakan dengan perusahaan-perusahaan langsung.
Jadi perusahaan-perusahaan ini kami.
Minta ya semacam kayak magang gitu.
Tetapi 6 bulan.
Enam bulan ini kami dorong mereka untuk betul-betul.
Belajar secara teknik lapangan keterampilannya.
Dan bahkan tidak kurang.
Dan tidak sedikit begitu.
Langsung diambil oleh perusahaan-perusahaan.
Sudah siap pakai.
Karena sudah siap pakai.
Jadi itu yang kami lakukan.
Ini bisa menekan angka.
Ini bisa menekan angka pengangguran.
Ini bisa menekan pola pikir masyarakat.
Terutama anak-anak muda.
Yang menunggu bagaimana saya nanti lulus harus bekerja.
Ini bisa menekan sekali.
Mau tidak mau ya harus disiapkan jauh-jauh hari.
Dan akses ke pendidikan itu sendiri.
Ada kartu.
Sekarang kan bisa kartu pintar, kartu ini, kartu itu.
kalau di negara kan jam empat namanya kartu indonesia

Tetapi di Kabupaten Nganjuk.
Baru-baru saja ini.
Meluncing kartu Nganjuk Cerdas.
Kartu Nganjuk Cerdas ini.
Sementara ini kami berikan kepada mereka-mereka.
Mulai dari SD, SMP, SMA, kuliah.
Yang memiliki prestasi.
Terbaik satu, terbaik dua, terbaik tiga di kelasnya.
Untuk SD, SMP, SMA.
Kemudian untuk kuliah.
Yang di perguruan tinggi yang IPK-nya 3,5.
Kemudian yang di swasta akreditasi A 3,7.
Ini mendapatkan beasiswa.
Namun ada satu hal yang lebih istimewa lagi.
Anak-anak yang hafal Al-Quran.
Atau SMP dia hafal Al-Quran.
Kami beri beasiswa gratis.
Sampai dia kuliah di jenjang S.
Wow, itu sudah berapa kira-kira yang?
Mendapatkan beasiswa.
Kurang lebih kemarin data dari Dinas Pendidikan itu.
Yang kami berikan saat ini.
4.800 lumayan juga ya.
Tahun depan akan kami tingkatkan lagi lah.
Jadi sudah terasa ya hasil.
Sudah mulai terasa.
Jadi mimpi Mas Novi.
Taruhlah 4 tahun dari sekarang.
Kira-kira Nganjuknya seperti apa?
Kalau sesuai visi dan mimpi.
Ketika menjabat kan pasti punya mimpi. Cita-cita.
Cita-cita ini Nganjuk itu mau seperti ini.
Dengan kontribusi seperti ini terhadap negara.
Bahwa Kabupaten Nganjuk ini.
Merupakan urat nadi pembangunan Jawa Timur.
Yang tentunya dalam visi misi kami.
Visi kami yaitu menjadikan Kabupaten Nganjuk.
Menjadi kabupaten yang maju dan bermartabat.
5 tahun mendatang.
Kabupaten Nganjuk harus masuk lima besar.
Terbaik di Provinsi Jawa Timur.
Itu sudah menjadi komitmen kami.
Bersama seluruh OPD.
Iya, asal kerja keras, fokus.
Itu mudah mudahan bisa tercapai.
Dan bagi teman-teman yang ingin ke Nganjuk.
Ini sebenarnya cukup mudah ya. Cukup mudah.
Terbang lewat Surabaya.
Dari Jakarta, dari mana pun terbang ke Surabaya.
Surabaya turun bandara, kemudian masuk ke tol.
Ambil jurusan Nganjuk.
Nganjuk Surabaya cukup 1 jam sekarang.
Dan di sini kita bisa menikmati durennya.
Wisata alam, wisata kuliner.
Wisata agribis buah-buahan.
Di Kabupaten Nganjuk surga. Durennya.
Terima kasih banyak Pak Bupatinya.
Bupati Nganjuk, bupati termuda di daerah ini.
Kali ini jangan lupa Anda bisa menyaksikan.
Insight with Desi Anwar juga di cnnindonesia.com.
Tentu juga di kanal YouTube.
Di mana di situ bisa dilihat.
Dan tentu saja pastikan jangan lewatkan.
Kali ini Insight with Desi Anwar.
Langsung dari Nganjuk.
Sekali lagi terima kasih.